Coba kita lihat ya sekarang, betul tidak? Kita perhatikan benar-benar apakah Bapak Presiden ini gemukan atau ini hoax. Bener gak ya?
Nah, coba kami punya foto saat pelantikan pada 20 Oktober 2014. Satu lagi ialah ketika Presiden sedang berkunjung ke Afghanistan.
Coba kita lihat dulu bersama pada saat yang dulu.
Nah, ini ya posisinya. Ini kalau saya sih melihat gemukannya pasti dari dagu, tapi kan lagi nunduk nih.
Hanya tadi menurut penjahitnya yang bertambah itu ukuran pinggangnya, pinggangnya kurang kelihatan nih.
Iya, pinggangnya tambah 2 cm.
Tapi coba kita perhatikan, coba ya, ini seperti ini penampakannya.
Nah, di foto selanjutnya, ini foto yang terakhir yang ingin kita coba amati, apakah betul-betul Bapak Presiden ini menggemuk atau gemukan.
Sisi angle memang beda sih, tapi pipinya nih Prap bisa kita lihat.
Sedikit ya, kenaikan sepertinya.
Tapi kalau misalnya memang betul-betul gemuk kan berarti doanya Pak Tifatul Sembiring saat sidang tahun lalu ya.
Meminta agar Bapak Presiden ini diberikan kegemukan.
Dikabulkan oleh Tuhan ya, sehingga akhirnya menggemuk sekarang.
Itu dia yang waktu saya pikirkan juga pertama kali saat Pak Jokowi mau ukur ulang gemukan ya itu.
Berarti terkabul semua doanya agar Pak Presiden kita sedikit gemukan.
Ya, yang penting sehat, Pak. Jangan lupa ya minum jamunya tuh yang setiap hari dimasakin, dibuatin.
Ya pokoknya semakin tambah ganteng lah ya.
Yang penting sehat lah ya bisa memimpin Indonesia.